Banyak variasi dari olahraga dan hari ini saya mau menggabungkannya dengan tarian.
Jadi saya harus hafal dulu nih gerakannya.
Jangan ganggu konsentrasi saya ya.
Dan tetap harus menjaga protokol kesehatan.
Kalau dari gerakannya, Anda pasti ingat poco-poco.
Nah, kalau di dunia tari internasional, ini disebut line dance.
Berawal di Amerika tahun 1800-an.
Gerakannya berintensitas rendah.
Tak heran jika penggemarnya didominasi usia 40 tahun ke atas.
Untuk mereka, line dance diklaim melatih daya ingat.
Sinkronisasi tubuh dan menjaga kepadatan tulang.
Untuk usia lanjut, ini adalah olahraga yang bagus sekali.
Tidak terlalu berat, tidak terlalu berat.
Dan sangat baik sekali untuk melatih daya ingat mereka.
Buat pembentukan tubuh, buat daya ingat juga.
Buat lebih bugar, banyak dari segi positif.
Yang jelas ya banyak dari segi positif juga.
Perlahan line dance menghipnotis kaula muda.
Koreografinya pun makin modern.
Dan bisa dimodifikasi dengan lagu Nusantara.
Jadi kalau kita nggak ada kegiatan.
Jadi kita bisa latihan juga.
Dalam berlatih, langkah kaki menjadi kunci.
Gunakan pakaian yang memudahkan Anda bergerak.
dan membuat kaki lebih keras

Agar tidak mudah cedera.
Tak cuma untuk olahraga loh.
Teknik dasar line dance juga membantu Anda berkenalan dengan jazz dance yang lebih powerful.
Atau bahkan mengikuti kompetisi olahraga cabang sport dance.
Penggemar line dance di sanggar ini sudah langganan juara di kompetisi daerah maupun internasional.
Ya ampun. Nih ya, latihan 1,5.
Jam line dance sama.
Dengan membakar 450 kalori.
Untuk Anda yang sedang diet ya. Kalau buat